Iya, papa mama udah dandan.
Katanya papa mama itu seperti Boy dan Reva.
Karena mama kamu tuh gak mau disamain seperti Reva.
Mama kamu tuh maunya disamain sama Adriana.
Jadi debat lagi deh kita.
Habisnya mama tuh kekeh banget sih jodohin kamu sama Adriana.
Jadi gara-gara itu, Pak. Nih, gue jangan pulang.

Bapak, tolong saya, Pak. Dia udah aniaya saya, Pak.
gak usah pak saya balik balik aja kok
Saya udah dihabisin kayak gini, Pak. Kamu nggak apa-apa? Saya nggak apa-apa kok, Pak. Harus bawa.
Rumah sakit. Nggak usah, Pak. Saya
Makasih ya, Ma. Mama lagi sedih nih. Lagi bete sama papa kamu tahu.
Mama jangan gitu dong sama papa.
Ayo, ayo, ayo, ayo. Jangan bete-bete sama papa.
Bukannya biasanya papa.
Kayak gitu terus.
Biasa, biasa, lama-lama kan jadi kebiasaan.
Namanya perasaan ya, namanya hati kalau tiap hari diiris iris itu bukan lecet lagi tau.
Itu udah jadi penyakit menahun, kronis, sakit, sedih.
Duh, lagian papa juga sih. Baru ketemu udah langsung nyindir kayak gitu.
Ada apa sih pada bisik-bisik?
Papa ada masalah apa lagi sih sama mama?
Mama sampai kesel banget loh sama papa.
Mama sih bilangnya kalau mama tuh kesel sama papa.
Dan mama tuh capek ribut terus sama papa.
Dan papa tuh kalau nyindirnya tuh udah keterlaluan sama mama.
Mama kamu sih, Boy, selalu bertentangan sama papa.
Ya udah deh, Pa. Emangnya kapan sih Mama sama Papa tuh berdebatnya sampai kayak gini?
Ya Boy, papa mama kan sering berdebat. Papa lupa lah.
Masa papa gak ingat sih? Apa gitu yang bikin mama sampai kesel sama papa?
Mama cocok banget.
Papa juga cocok tau.
Ari Nyonya sama Agan teh mau pada ke mana ini teh?
Terus Den Boy sama Neng Repa.
Meni sarasi pisan.
Gak mau ah.
Saya itu miripnya Adriana tahu.
Gak mau ah kalau miripnya sama Reva.
Kok Adriana sih, mah?
Kan Boy itu sukanya sama Reva.
Kenapa jadi Adriana?
Yaudah deh, udah.
Pokoknya Boy itu sukanya sama Adriana.
Udah deh, kita gak usah ngedate-ngedate segala deh.
Kok jadi begini?
Iya, papa mama udah dandan.
Katanya papa mama itu seperti Boy dan Reva.
Mama kamu marah deh.
Karena mama kamu tuh gak mau disamain seperti Reva.
Mama kamu tuh maunya disamain sama Adriana.
Jadi debat lagi deh kita.
Habisnya mama tuh kekeh banget sih jodohin kamu sama Adriana.
Jadi gara-gara itu, Pa.
Iya sih kayaknya gitu, Boy.
Berarti ini salah gue juga dong.
Mau gak mau, gue juga pemicu pertengkaran mama dan papa.
Kamu gak usah pikirin.
Papa mama kan udah biasa ribut.
Dulu juga mama sering minta cerai, ya kan?
Kayaknya gue gak usah kasih tahu papa deh.
Kalau mama mau minta cerai lagi sama papa.
Udah percaya sama papa.
Sekarang kamu istirahat aja.
Udah deh, Pa.
Acting aku kelewatan gak ya tadi?
Kalau kelewatan mundur aja.
Serem juga ya.
Gimana kalau si Boy ngasih tahu sama si papa kalau aku itu mau cerai?
Terus gimana juga kalau misalnya papa menyetujui ceraiin aku?
Wah, ini bisa gawat.
Adriana, tante takut tahu.
Tante takut kenapa?
Takut aja kalau pura-pura itu.
Menjadi sesuatu yang benar terjadi.
Ini tante takut kalau papanya si Boy benar benar mau menceraikan tante.
Ya ampun, Tante.
Kalau itu tante gak perlu takut.
Tante yakin gak kalau papanya Boy itu cinta sama tante?
Nah, sekarang tante harus yakin.
Masih cinta atau enggak?
Tante sih yakin kalau papanya Boy mah cinta sama tante tahu.
Ya kalau yakin tante gak perlu khawatir.
Kalau papanya Boy masih cinta sama tante.
Papanya Boy gak akan mau ceraiin tante karena dia sayang sama tante.
Nah, ini juga salah satu untuk ngebuktiin.
Apakah benar kalau papanya Boy itu masih cinta atau enggak sama tante?
Untuk pembuktian loh, Tante.
Oh, kayak tes cinta gitu ya?
Bye.